Ratusan jemaah An-Nazir di Gowa, Sulawesi Selatan menggelar Idul Fitri lebih awal dari jadwal yang ditetapkan pemerintah.
Namun ibadah Idul Fitri tetap berjalan lancar.
Jemaah An-Nazir yang bermukim di pesisir Danau Mawang, Kecamatan Bontomarannu, Kabupaten Gowa, Sulawesi Selatan, menggelar ibadah Idul Fitri pada Senin pagi.
Ibadah yang diikuti oleh ratusan jemaah ini berjalan lancar.
Metode hisab yang dilakukan oleh Jamaah An-Nazir menetapkan bahwa 1 Syawal jatuh pada hari ini berdasarkan penghitungan bulan dan diperkuat pertanda alam, yakni pasang surut air laut.
Meski menggelar Idul Fitri lebih awal dari yang ditetapkan oleh pemerintah, namun pelaksanaan ibadah berjalan lancar.
Semuanya ini kita amati, kita sudah pasang sahabat-sahabat kita, terutama di pinggir laut juga, dan di pondok juga di sini kita bentuk tim 9 untuk memantau semua ini, kemudian kita musyawarah, dan alhamdulillah kita yakin hari ini 1 Syawal.